Di Semarang, Jawa Tengah ini tetap dirobohkan.
Petugas Satpol PP pada Jumat siang. Kepala Seksi Pemberdayaan Diri
Satpol PP Kota Semarang, Maksum menegaskan pihaknya tidak main-main menegakkan aturan.
nanti dijualan menular ke lapak yang lain
itu rancangnya sekitar lima tujuh meter
Pemilik lapak yang menjual 5 sapi yang positif PMK.
Harsono mengaku sempat berharap lapaknya tidak dibongkar.
Ia sudah mengungsikan sapinya ke daerah asal.
Meski demikian, untuk menutup kerugian,
Harsono akan mendirikan lapak baru.
Untuk menjual kambing kurban.
Sementara nanti ya.
Jadi kita paling ya jualan kambing aja di sini lagi.
Data terbaru dari Dinas Pertanian Semarang.
Menunjukkan 709 ekor ternak positif PMK.
Yang tersebar di 7 kecamatan.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.